Sejak selfie menjadi tren, sejumlah tempat wisata bahkan tempat makan berlomba-lomba untuk menyediakan spot foto yang cantik untuk menarik minat pengunjung.
Seperti halnya tempat makan dengan konsep ala negara Meksiko di kota Bandung ini yang menyediakan spot foto sebagai salah satu andalan.
Kota Bandung selalu menjadi salah satu tujuan wisata yang selalu menarik untuk dikunjungi.
Apalagi bagi Anda yang gemar bersuah foto dan berburu spot foto cantik untuk menambah koleksi foto di media sosial.
Seperti yang dilakukan para pengunjung tempat makan di Jalan Karangsari, Bandung ini.
Bukan hanya sekedar menyantap kuliner, berfoto menjadi agenda wajib di sini.
Karena di sini spotnya banyak banget yang bagus buat selfie, buat
Foto rame-rame.
Sih nyari makannya, tapi sih juga pengen nyari yang tempat foto yang bagus.
Jadi biar sekalian gitu.
Pas kita makan terus kita juga bisa nyari tempat-tempat foto yang instagramable buat sama teman-teman juga.
Buat hangout gitu.
Jadi kan enak, bisa foto, bisa makan juga gitu sih.
Terinspirasi dari negara Meksiko, interior di sini sengaja didesain seperti di negara
Asalnya yaitu menggunakan keramik klasik atau televera yang didominasi dengan warna biru putih.
Suasana Meksiko semakin kental dengan hiasan kaktus mini yang ada di sepanjang ruangan.
Kita menjaga kualitas makanannya karena kebetulan konsep makanan itu berbau Meksiko.
Dan bumbu-bumbunya juga ada infused Meksiko, Texas Meksiko.
Jadi pada waktu perancangan kita memutuskan interiornya untuk mengusung tema Meksiko.
Dan kebetulan ya menjadi bonus, jadi Instagramable.
Sementara taman mini yang ini dihias oleh pohon kaktus sungguhan.
Untuk mendapatkan foto terbaik, pengunjung harus rela antre karena spot ini menjadi spot favorit untuk berfoto.
Fenomena kuliner di Kota Bandung selalu menjadi daya tarik wisatawan.
Namun, dengan perkembangan teknologi mengubah konsep wisata kuliner saat ini.
Tak hanya harus menyediakan makanan dengan tampilan yang cantik untuk difoto lalu diupload ke media sosial.
Namun konsep tempat dengan spot foto yang cantik pun selalu menjadi incaran.
Puas berfoto, waktunya mengisi perut kosong.
Sesuai temanya, kuliner khas negara Meksiko siap menggoyang lidah.
Dan pilihan pertama saya adalah The Rest.
Daging iga sapi yang dibalut dengan bumbu barbecue Texas, Meksiko.
Harga makanan di sini dibanderol mulai dari Rp28.000 hingga Rp138.000.
Dian Permatasari, Bandung.